Pasca banjir di Solo, Mendikbud Anies Baswedan memimpin langsung.
Pendataan sekolah-sekolah korban banjir di Jawa Tengah.
Anies menargetkan seluruh kerusakan infrastruktur yang terjadi.
Akibat banjir harus segera dibenahi selama musim liburan sekolah ini.
Mendikbud Anies Baswedan didampingi Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo.
Meninjau beberapa sekolah di kota Solo.
Antara lain SD Joyontakan dan SMP Negeri 6 Solo.
Mendikbud ingin melihat dan mendata langsung sarana pendidikan yang rusak akibat bencana.
Mendikbud berharap ketika siswa kembali masuk sekolah 18 Juli nanti,
Seluruh perangkat pendukung kegiatan belajar mengajar sudah siap.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan telah membentuk beberapa tim.
Yang ditugaskan ke berbagai daerah di Jawa Tengah.
Untuk mendata kerusakan sekolah akibat banjir di sejumlah lokasi.
Saya apresiasi karena Pemda Solo bekerja amat cepat.
Sehingga kita di Jakarta mendengar kabarnya.
Sampai di sini kita melihat ternyata sudah bisa ditangani dengan amat baik.
Jadi nomor satu itu apresiasi, ini boleh jadi contoh.
Kalau ada masalah, begitu Pemda bergerak.
Wali kota bergerak, seluruh masyarakat pun ikut gotong royong.
Terus yang kedua, kita akan kerjasama terus.
Apa pun yang menjadi kebutuhan, perintah dari Bapak Presiden jelas.
Negara harus hadir.
Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo masih melakukan pendataan kerugian.
Akibat banjir di Solo kemarin.
Namun ia yakin kerusakan tidak akan parah.
Mengingat hanya sebagian kecil saja.
Hari ini tanggap darurat bisa dicabut jika tidak ada hujan susulan.
Kalau tanggap darurat kan tentunya ada batasan waktunya.
Kalau 3 hari nanti tidak hujan.
Berarti tanggap darurat bisa dicabut.
Kalau 3 hari hujan dan kondisinya masih mengkhawatirkan.
Bisa diperpanjang 7 hari.
Jadi itu ada waktunya juga.
Akibat banjir pekan lalu, ada
Puluhan sekolah negeri maupun swasta yang menjadi korban banjir dan mengalami kerusakan.
Puluhan sekolah tersebut tersebar di tiga kecamatan.
Yaitu di Serengan, Pasar Kliwon, dan Jebres.